COVID-19 telah melumpuhkan berbagai acara termasuk event seni.
Namun di era digital, kreativitas dan inovasi menjadi kunci.
Berbagai acara yang biasanya tak terfikir untuk digelar secara online ternyata bisa diwujudkan.
Seperti pameran fotografi yang satu ini.
Semula pameran foto ini akan digelar di salah satu hotel di Jakarta pada 1 April lalu.
Namun karena pandemi, pameran pindah ke platform Instagram @joshuaalessandro.
Sebenarnya nggak ada masalah dari sisi apa namanya, pindah dari convert dari offline ke online.
Sebenarnya nggak ada masalah.
Yang sebenarnya jadi sedikit challenging adalah meyakinkan aku bahwa
Nah, sebenarnya itu proses aku meyakinkan diriku sendiri bahwa pameran ini bisa terjadi dan bisa efektif.
Dalam pameran foto yang berlangsung selama bulan Ramadan ini,
Joshua ingin menghadirkan pengalaman menonton pameran virtual yang berbeda.
Yaitu dengan mengkolaborasikan foto dan konten musik yang diisi sejumlah musisi ternama.
Mulai dari Slank, Anggun, Eva Celia, hingga Ernest Coklat.
Para musisi ini akan mengisi 10 tema yang berbeda.
Mulai dari budaya, keberagaman, langit biru, hingga laut Indonesia.
Jadi waktu tayang jam 4.30, 30 menit kemudian di hari yang sama, jam 5 sore,
Sambil nemenin teman-teman yang puasa, kita ngabuburit.
Lebih ngobrolin apa sih yang kita bisa create sebagai fotografer, sebagai musisi.
Kreativitas dan inovasi juga ditunjukkan oleh teater asal Yogyakarta, Peppermint Puppet.
Pertunjukan teater ini biasanya rutin melakukan pementasan langsung.
Baik di dalam negeri maupun mancanegara.
Namun karena pandemi, pentas berpindah ke aplikasi percakapan WhatsApp.
Konsepnya, cerita dibuat berdasarkan tema yang diminta langsung oleh penonton.
Satu video berisikan 3 hingga 4 tema cerita.
Untuk satu tema yang Anda minta, Anda dikenai biaya Rp100.000.
Ini tuh rasanya kayak balik ke awal ketika kami berkarir pertama kali memilih menjadi seniman gitu.
Jadi kerjain aja dulu, nggak tahu dapetnya apa gitu. Itu.
Itu bener-bener yang kejadiannya seperti itu sih sekarang rasanya.
Jadi hari per hari itu isinya eksperimen. Kalau
Pertunjukan tersebut sudah menghasilkan sekitar 100 tema pada pemesanan video batch pertama.
Kini mereka tengah mempersiapkan batch kedua.
Pandemi Corona memang membuat banyak rencana berubah.
Namun kreativitas membuat kita harus segera berinovasi dan menyesuaikan keadaan.
Sandra Insanasari, Denny Irvan, Jakarta.